Oh aneh rasakan tak punya hari.
Tiap hari puter-puter dagang tasbih dan Quran.
Tapi cuma kami berdua diambil sama dua orang peronda.
Akhirnya sampai sekarang kami tidak bisa ngepet lagi.
Kami ingin meneruskan ilmu babi ngepet, Raja.
Aku tidak ada urusan dengan ilmu babi ngepet.
Itu urusan muridku Dharma.
Sekarang dia minggat entah ke mana.
Titin nggak bisa dapat ilmu babi ngepet lagi, Raja.
Sudah kau bilang.
Aku tidak punya urusan dengan ilmu Bang Gepet.
Urusanku dengan dukun yang pecundangi muridku Dharma.
Tenang aja, tenang.
Tenang aja, semua bakal dapet lagi.
Dukun itu bekas onderdil aye.
Maksudnya bekas bini kedua ayah.
Baswedan.
Waduh.
Ayo biar cepetan. Baru sekarang.
Oh, aneh rasakan.
Gak punya harim karena diserobot orang.
Tiap hari puter-puter dagang tasbih dan Al-Quran.
Pulang ke rumah tidurnya tikar pandan.
Ente ngapain?
Ngikutin aneh. Itu belum puas rupanya ya. Ane udah.
Harimau diambil orang.
Semua gara-gara ente.
Kok suara ente anjing?
Ini babi jadi-jadian.
Kita jadi bisa suara anjing.
Ngomong-ngomong enak juga kita jadi begini ya.
Bisa ngerjain orang. Kita.
Usil.
Termasuk teman kita.
Gua lama-lama berteman sama lu, gua bisa jadi komandan Hansip ini.
Enak lu jadi ansip, tapi gua nih bisa pensiun prematur.
Eh, lu kenal nggak tuh?
Kesurupan kali dia nih. Kali.
Bisa juga kemasukan setan.
Kita kok ini korban tabrak lari nih.
Jangan-jangan di sono ada etan.
tanya teh diutus manggil gue emot
Imas. Ada apa ya? Saya teh diutus manggil Bu Imas.
Diutus sama siapa?
Oh, sama siapa ya?
Di sana di depan.
Mari kita ke depan.
Dasar gak.
jangan terlalu jauh ya

Ini bulutnya.
semangat empat puluh dua tahun
woi ini gue imah
Kamu yang telah mencundangi muridku si Dharma.
Dan telah menyerap ilmu babi ngepet si Titin.
Bukan aku, tapi muridmu lah yang bunuh suami dan anakku.
Juga meresahkan semua masyarakat.
Ah, sekarang aku akan buat perhitungan dengan kamu.
Akan kubunuh kamu.
Cepat kamu.
jangan lupa untuk berlangganan
Tiap malam ngayap terus.
Capek mong nih. Malah becek.
Yo ah nyanyi ah. Rindu, rindu, nyari babi.
Enggak ketemu temu nolenang nolenang.
Ada apa? Apa?
Ini lu mau kenal.
Apa ini? Kalau mau tahu ini Raja Lenong kesiangan.
Ini nggak salah.
Kalau dia ngaku raja, inilah Raja Remi.
Yaelah, bukan raja catur.
Iya, bukan catur, bukan remi.
Panggil aku Raja Babi.
Waduh.
Yalah. Waduh.
Ini kebenaran, Mung, Raja Babi, Mung.
Nanyain temen kita ya.
Itu bukan urusanku.
Makan nih babi nih.
Bener, Mung.
Sebab dia ini meresahkan masyarakat.
Gua tangkep lo.
Lari ke mana lo?
Ayo coba tangkap kalau berani.
Siapa mereka, Bos?
Kita buat tumbal aja, boy.
Enggak ini?
Kuntilanak ginjeng.
Ini boneka kurang baterai.
Bisa juga, bisa juga.
Lu bawa
Gua.
Bawa bekengan gua.
Cecep, kerja kamu.
Nyanyi.
Muka saya rusak, hancur.
Bagaimana kumaha ini, Bos?
Kamu jadi asisten harus tahan banting dong.
Baru begitu aja udah cengeng.
Bang.
Apaan sih?
Juta.
Tasnya nih.
Kenapa sih?
Tau gak sih bang, gue itu udah kagak punya apa-apa.
Gue udah kagak punya gelang.
Gue udah kagak punya kalung.
Gue udah kagak punya anting.
Gue udah kagak bisa lagi makan enak.
Mendingan tuh mobil dijual aja besok.
Wah, bentar lagi.
Jangan-jangan gue suruh jual diri nih.
Yaudah deh, besok aja.
Gimana mau gua ngantuk?
Lah iya besok, siapa bilang sekarang?